Kita dihadapi dengan perang Ukraina dan Rusia.
Di mana di sana gandum tertimbun 18 juta ton, sekarang 180 juta ton.
Nggak bisa keluar. Jadi hati-hati yang makan mie banyak dari gandum, besok harganya 3 kali lipat itu.
Inilah pernyataan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dalam webinar Direktorat Jenderal Tanaman Pangan pada Senin.
Sontak saja, pernyataannya ini menuai komentar dari sejumlah pihak, terutama para pencinta mie instan dan pedagang.
Di Semarang, Jawa Tengah, para pedagang telah diberitahu distributor bahwa kenaikan harga 3 kali lipat akan terjadi pada pekan ini.
Hal ini disebabkan harga gandum yang terus naik hingga menjadi Rp13.000 per kilogram.
Bahkan harga mie kering produksi rumahan juga sudah terlanjur naik lebih dulu pada awal pekan ini.
Mie kering isi 6 naik dari semula Rp10.000 menjadi Rp12.000.
Sementara mie basah naik dari Rp12.000 menjadi Rp15.000 per kilogramnya.
Warga menilai mie instan naik Rp500 masih bisa diterima.
Tapi merasa keberatan jika harga mie instan naik hingga 3 kali lipat dari 3.000 menjadi 9.000 per kemasan.
Di Jakarta, sejumlah pemilik warung di kawasan Sawah Besar, Jakarta Pusat mengaku akan menaikkan harga jual yang cukup tinggi.
Jika harga mie instan benar-benar mengalami kenaikan hingga 3 kali lipat.
Kemungkinan bisa harga bisa naik lagi gitu kalau memang pembelian di pasarnya harganya naik gitu.
Kalau di harganya naik sekian persen.
Atau berapa persen ya, kita juga terpaksa menaikkan lagi.
Sementara dari pantauan tim liputan CNN Indonesia di lapangan pada Rabu siang,
Harga mie instan masih normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.